Hakim Cepi Iskandar mengabulkan keberatan tim kuasa hukum Setia Novanto yang keberatan dengan saksi ahli teknologi informasi Bob Hardian yang akan dihadirkan KPK.
Menurut pihak Setia Novanto, kehadiran Bob Hardian tidak relevan di sidang pra-peradilan.
Keberatan diajukan pihak Setia Novanto saat Bob Hardian memperkenalkan diri dan membeberkan keahliannya.
Ia adalah ahli teknologi informasi dari Universitas Indonesia.
Pihak Setia Novanto mencecar dengan pertanyaan prosedural terkait perizinan dari lembaga universitas dalam kapasitasnya sebagai saksi.
Bob mengaku kerap diminta oleh pendapat oleh KPK karena keahliannya dalam digital forensik.
Tim kuasa hukum Setia Novanto menilai keahlian Bob Hardian tersebut berguna untuk membuktikan fakta persidangan.
Namun ia tidak relevan dengan pembahasan materi hukum dalam penetapan status tersangka Setia Novanto.
Cukup alot, Hakim Tunggal Cepi Iskandar akhirnya menolak Bob Hardian sebagai saksi dari pihak termohon KPK.
Ya, hari ini di sidang pra peradilan kasus gugatan status tersangka terhadap Setia Novanto.
Rekaman suara Setia Novanto yang diajukan KPK ditolak untuk diputar di pengadilan oleh Hakim Cepi Iskandar.
Selain juga salah satu saksi ahli.
Yang diajukan KPK, Bob Hardian juga ditolak oleh Hakim Cepi Iskandar.
Untuk mendiskusikannya malam hari ini saya sudah bersama dengan Asep Iwan Iriawan, akademisi hukum pidana.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga Febri Diansyah, juru bicara KPK dari luar studio.
Selamat malam, Mas Indra.
Bang Febri, ini kita tahu bahwa saksi ahli, salah satu saksi ahli yang diajukan oleh KPK, Bob Hardian, begitu ditolak oleh Hakim Cepi Iskandar.
Tapi kami mendengar informasi sepertinya akan diajukan kembali begitu ya.
Karena sidang pra peradilan masih berlangsung.
Tapi apa sebenarnya yang diinginkan oleh pihak KPK dengan menghadirkan Bob Hardian ini?
Ya, ahli-ahli yang kita hadirkan tentu saja untuk membuktikan dalil-dalil yang sudah kita jelaskan juga di jawaban pra-peradilan sebelumnya.
Karena kita tahu ketika kita mengargumentasikan ada bagian-bagian.
Yang seharusnya tidak menjadi domain dari pra-peradilan seperti keputusan pimpinan KPK yang harusnya di PTUN.
Atau terkait dengan materi atau pokok perkara itu kan eksepsinya ditolak oleh hakim sebelumnya.
Artinya tentu kita harus membuktikan klaim-klaim atau permohonan yang diajukan oleh pihak SN dengan sebaliknya.
Misalnya ketika mengatakan tidak ada bukti permulaan yang cukup untuk menetapkan SN sebagai tersangka.
Nah, untuk itulah kita sampaikan bahwa KPK justru memiliki bukti-bukti yang sangat kuat.
Mulai dari sejumlah dokumen terkait dengan pengadaan dan juga keterangan-keterangan saksi yang lain yang sudah kita tuangkan dalam berita acara pemeriksaan.
Sampai bukti komunikasi ya, bukti elektronik yang tentu akan membutuhkan juga keterangan dari pihak ahli IT.
Termasuk juga soal.
Bagaimana aspek teknologi dari KTP elektronik ini.
Jadi maksudnya itu adalah kenapa menghadirkan saksi ahli IT, kemudian bukti rekaman digital berupa komunikasi begitu ya.
Itu tujuannya sebenarnya adalah untuk menjawab gugatan ya dari pihak Setia Novanto yang mengatakan tidak ada bukti permulaannya.
Bang Febri, kami garis bawahi seperti itu ya.
Bukti-bukti yang kita ajukan termasuk ahli.
Karena ada bukti-bukti dokumen.
Misalnya kita ajukan atau surat dan juga ahli itu semuanya untuk meneguhkan atau memperkuat argumen yang sudah disampaikan KPK sebelumnya di jawaban pra-peradilan.
Kita sudah uraikan cukup panjang sebenarnya, baik dari aspek formil ataupun bagian-bagian yang terkait dengan indikasi peran SN dalam kasus KTP elektronik ini.
Kan salah satu yang ditunggu juga oleh masyarakat hari ini.
Ketika beberapa hari sebelumnya disebutkan KPK akan memutarkan, akan mengajukan begitu rekaman suara terkait dengan dugaan keterlibatan Setia Novanto dalam kasus KTP elektronik.
Karena di situ ada komunikasi dengan sejumlah orang yang juga diduga terkait dengan kasus KTP elektronik ini.
Apa sebenarnya kemudian yang menjadi dasar dari atau informasi yang diterima KPK yang kemudian menjadi dasar bagi hakim untuk kemudian menolak pemutaran?
Ya, dasar latar belakang hakim tentu kami tidak tahu karena posisi KPK adalah sebagai pihak termohon di sini.
Dan kita mengikuti aturan main yang ada yang dipimpin oleh hakim tunggal tersebut.
Kita berharap fakta-fakta persidangan nantinya itu diperhatikan secara cermat.
Hakim juga tetap imparsial dalam menjalankan proses persidangan sehingga hasilnya benar-benar.
Hasil yang diharapkan oleh kita semua sesuai dengan aturan hukum dan juga tentu harapan KPK agar hasil dari pra-peradilan ini semakin memperkuat penanganan kasus korupsi KTP elektronik yang sedang kita lakukan saat ini.
Baik, kita beralih ke Kang Asep. Kang Asep.
Jadi catatan Anda sejauh ini, mungkin ini agak umum ya pertanyaannya.
Pantauan Anda terhadap jalan sidang pra peradilan ini menemukan kejanggalan tidak?
Sejauh Sejauh ini udah banyak. Banyak.
Banyak. Jadi gini.
Kan pra peradilan itu pengawasan horizontal ya.
Di KUHAP, kemudian ada putusan Mahkamah Konstitusi, terus ada juga surat Perma Mahkamah Agung.
Setelah limitatif, apa yang disebut pra peradilan.
Perpres itu kan gampang.
Sah tidaknya penangkapan, penahanan, penghentian penyidikan, penuntutan.
Oke lah, sekarang ada penetapan tersangka.
Semenjak Budi Gunawan ya?
Budiawan dan HP juga Budi Utomo.
Nah, itu kejadian.
Nah, justru ketika si Stiano SN ini dengan pengacaranya mempersoalkan penetapan tersangka.
Di situ yang menarik.
Udah masuk pokok perkara.
Makanya tidak heran kalau sekarang KPK menjawab pokok perkaranya.
Kenapa sn jadikan tersangka diuraikan.
Nah, termasuk menggunakan ahli ini.
Kan salah satu alat bukti di samping alat bukti di KUHP juga alat bukti elektronik ya dimungkinkan.
Dalam hal ini Bob Hardian ini ya.
Guardian untuk menjelaskan.
Karena ketika pemeriksaan pokok perkara itu ya bahwa dia menjelaskan.
Itu kan justru itu.
Yang dibuktikan itu fakta peristiwa kejadian.
Itu bukan oleh ahli hukum.
Tapi oleh ahli tadi kejadiannya.
Ada pembicaraan misalkan SN dengan siapa, ini dengan siapa, yang ngerti kan.
Bukan ahli hukum, ahli.
Ahli cyber gituan kan.
Dia yang menggunakan itu.
Nah, KPK menjelaskan untuk meyakinkan hakim.
Kan di pidana itu bagaimana meyakinkan hakim kan?
Nah ini loh kenapa dijadikan tersangka SN itu.
Karena ada alat bukti ini.
Kan sebenarnya cukup ada bukti permulaan.
Nah, Perma Mahkamah Agung mengatakan bukti permulaan itu formilnya.
Soal benar atau isinya urusan nanti di pengadilan.
Bukan di pra kan.
Yang penting mah lebih dari dua alat bukti.
Itu peraturan Mahkamah Agung.
Nah, sekarang sebenarnya KPK lebih jauh lagi kan.
Ini loh walaupun formil kami pun materialnya ada.
Mengapa menetapkan Setia Novanto jadi tersangka itu?
Dari samping alat bukti yang lain.
Ini untuk membuktikan.
Jadi tidak sembarangan KPK menetapkan seorang jadi tersangka.
Tanpa alat bukti.
Ini loh alat buktinya.
Nah, inilah salah satunya ahli.
Padahal yang dibutuhkan sebenarnya formilnya.
Artinya ada alat buktinya.
Alat buktinya adalah ini dan ini.
Harusnya seperti itu ya.
Jadi ini kan alat bukti yang paling bahasa sederhana gini.
Nah, apa yang disebut informasi elektronik?
Dokumen elektronik bukan sarjana hukum dong.
Oh, ini isinya begini begini.
Kalau dokumen ini elektronik.
Ini loh sah.
Jadi ketika ini ditolak oleh hakim.
Ya sekali itu kan kewenangan hakim.
Cuman bagi saya juga ya aneh.
Mending di luar mencatatnya seperti apa?
Nanti kan di dalam putusan menilai.
Kan kalau saya jadi hakim.
Pra peradilan hanya ini ABCD.
Pasal 1 butir.
Kalau mau jauh tadi menimbang.
Telah mengajukan materi perkara.
Kpk mengajukan bukti.
Ini telah terbukti.
Semalam juga selesai kalau saya jadi hakimnya.
Hakim kan menilai.
Melihat hal itu.
Nah, apakah sekarang ahli ini bebas?
Apa ahli ini jujur.
Apalagi objektif.
Ini kan di luar pengetahuan hakim.
Soal ahli IT.
Kalau alasannya tadi keberatan dari pihak kuasa hukum Setia Novanto adalah karena.
Bob Hardian ini juga pernah menjadi saksi dalam kasus sidang.
Tindak pidana korupsi juga dalam kasus KTP elektronik itu menjadi sebuah hal yang relevan tidak?
Karena kemudian hakim juga.
Ini perkara ini kan dilakukan oleh lebih dari satu.
Makanya KPK menduduk penyertaan.
Penyertaan itu kan ada tuh.
Ada aktor intelektual.
Ada yang membantu.
Pasti saksi ini kan untuk berlaku yang lain lain kan.
Satu saksi.
Hanya untuk satu perkara.
Apalagi IT kan yang dua juga dipakai.
Dalam berkas perkara itu satu berkas dianggap satu orang.
Jadi jangan dianggap dia saksi di sana.
Tidak boleh di sini.
Loh, dia kan ahli untuk di perkara itu.
Perkara itu penyertaan.
Ikut serta berkaitan dengan perkara ini.
Ya kenapa tidak boleh di sini?
kalau di sini sudah selesai ini nggak boleh mah ya
Yang orang mengatakan menolak karena pernah jadi saksi ahli lain.
Ya belajar dulu tentang pasal penyertaan.
Berarti keberatan itu diajukan oleh kuasa hukum Setia Novanto.
Dan dikabulkan oleh hakim begitu ya.
Tapi kalau soal rekaman itu kemudian.
Paling tidak informasi yang kami terima dari teman teman yang melakukan peliputan di sana.
Salah satu argumennya adalah.
Bukan di ranah pra peradilan rekaman ini diputar.
Bagaimana Anda melihat ini?
Pertanyaan saya kembali.
Ya kalau saya sejak awal.
Apakah permohonan pra peradilan diajukan oleh SN?
Itu materi pra peradilan atau bukan?
Gugatannya.
Permohonan peradilan namanya.
Kalau enggak juga tolak sejak awal.
Formulir seminggu ke perkaranya.
Nah, ketika sekarang KPK udah masuki.
Oke, nggak apa-apa dia main di pokok perkara.
Kami akan buktikan.
Karena pidana itu kebenaran material.
Hakim harus yakin.
Kami tunjukkan juga bukti pokok perkaranya.
Walaupun saya tunjukkan.
Oke, dia main di pokok perkara.
Jadi sebenarnya KPK ini dalam.
Apa namanya, secara sederhananya.
KPK ini melayani yang digugat apa aja terserah.
Jadi ketika Anda masuk pokok perkara.
Ya kami berikan bukti bukti yang masuk pokok perkara.
Akhirnya seperti itu ya.
Ini yang paling sederhana kali kemarin kan.
Dia mempersoalkan tentang pengangkatan penyidik.
Kita bahas ini juga.
Soal pengangkatan itu kan.
Keputusan tata usaha negara.
Makanya dieksepsi oleh KPK kan.
Ini kewenangan peradilan tun.
Tapi aneh lagi kalau diputus selak lagi.
Saya juga bingung juga ini.
Ya nanti aja sudah.
Kali ini saya tadi sederhana pra peradilan ini.
Di luar ini tidak masuk.
Ya udah, tidak dapat diterima.
Nah, sekarang selalu ini pokok perkara nggak boleh.
Jadi ketika gugatan.
Jadi ketika ahli yang diajukan oleh KPK.
Termasuk rekaman bukti digital itu ya.
Menjadi apa namanya?
Agak janggal begitu ya.
Ketika itu kok yang diajukan.
Ketika KPK mencoba menjawab ditolak.
Tapi gugatan yang tentang ini.
Tidak ditolak begitu ya?
Ini gini.
Siapa yang mendalilkan dia harus membuktikan.
Nah, ketika yang mengajukan pra peradilan.
Penetapan tersangka kan sebenarnya materi perkara kan.
Nah, ini nggak benar lah.
Katakan KPK tuh ceroboh lah gitu kan.
Tidak sesuai prosedur hukum lah bahasa hukumnya.
Kami menetapkan cara hukum loh.
Ini suratnya ada.
Yang sebenarnya tidak boleh dinilai isinya kan.
Ini sesuai perma Mahkamah Agung.
Tapi kalau kamu mau juga kami menetapkan materi.
Ini loh ahli.
Salah satu alat bukti itu dengan ahli.
Di antaranya ahli IT.
Ini ahli ini juga ini ada.
Nah, makanya sejak kalau hakim sekarang mengatakan.
Itu pokok perkara.
Ya itu juga.
Jangan masuk di pokok perkara dong.
Jangan di luar pasal 1 butir 10.
77 atau di luar.
Berarti harusnya ditolak sejak awal.
Kalau memang konsisten.
Bahwa itu bukan masuk.
Kuhap itu bagus sekali.
82. Sebenarnya pra peradilan itu dimulai masuk.
sampai diputus harus seminggu
Sidangnya tiap hari.
Permohonan tidak masuk.
Ya sudah nggak masuk.
Jadi sudah berapa kejanggalan?
Enggak lebih dari 10.
lebih dari sepuluh
Kalau mahasiswa saya nggak lulus.
Baik, kami akan segera kembali dengan ulasannya.
Apa sebenarnya yang ingin disampaikan oleh KPK?
Melalui rekaman yang disebut sebut.
Apa sebenarnya yang ingin ditunjukkan?
Atau dimunculkan oleh KPK.
Dengan adanya rencana mengajukan begitu ya.
Rekaman suara Setia Novanto.
dengan sebelah pihak
Yang diduga terkait dengan kasus KTP elektronik ini.
Ini kan karena batal.
Mungkin masyarakat kemudian bertanya-tanya.
Apa sih gambarannya kira kira yang ada dalam rekaman itu?
Kalau isinya tentu tidak bisa kita sampaikan.
Tapi kurang lebih seperti ini.
Pengadilan begitu ya.
Atau bukti yang kita ajukan di pra-peradilan ini.
Itu sebagian kecil dari seluruh bukti yang kita miliki.
Apakah itu surat.
Ataupun bukti-bukti elektronik yang lain.
Kita punya sangat banyak di sana.
Sebagian sudah muncul di persidangan Irman dan Sugiarto misalnya.
Ada 6.000 barang bukti yang kita ajukan.
Sebagian besar itu berupa dokumen.
Dan ada 110 saksi bahkan pada saat itu.
Dan kami yakin sekali ketika menetapkan seseorang menjadi tersangka.
Bahkan hari ini ada satu orang lagi.
Yang kami tetapkan sebagai
Tersangka yang tadi kita umumkan.
Dari pihak swasta.
Yang diduga bersama-sama dengan SN.
Bersama-sama dengan Andi Agustinus.
Dan beberapa pihak lain dalam kasus korupsi KTP elektronik ini.
Kita ingin tunjukkan juga pada hakim di pra peradilan.
Karena eksepsi kita kan ditolak ketika kita argumentasikan.
Tidak bisa masuk ke pokok perkara.
Tapi kita kemudian ingin yakinkan.
Oke, kita punya beberapa bukti.
Dan ini informasi awal yang bisa kita sampaikan.
Ada kemudian kekhawatiran.
Katakanlah memang tadi disebutkan ada 6.000 dokumen.
Ada 110 saksi.
Kemudian ada penetapan tersangka baru begitu.
Dari pihak swasta.
Yang disebut bersama-sama dengan tersangka SN.
Yang tentu saja mengajukan gugatan pra peradilan atas status tersangkanya.
Tapi kemudian ada kekhawatiran.
Bagaimana kalau misalnya
Strategi apa yang kemudian dipunya KPK?
Kalau misalnya kemudian gugatan pra peradilan.
Terhadap tersangka, penetapan tersangka terhadap Setia Novanto ini kemudian kalah?
Kita tentu berharap sebaliknya ya.
Karena kita yakin sekali dengan bukti yang kita miliki.
Dengan jawaban yang sudah kita sampaikan.
Kalau kita bersandar pada bukti-bukti hukum tersebut.
Tentu kasus korupsi KTP elektronik harusnya tetap akan jalan terus.
Namun karena persidangan masih berjalan.
Mari kita simak bersama-sama.
Sampai sekitar hari Jumat ya kalau tidak salah.
Nah, kita berharap dari persidangan ini nanti dihasilkan sesuatu.
Yang memperkuat upaya kita bersama.
Mengungkap dan membongkar kasus KTP elektronik ini.
Bukan justru upaya yang sebaliknya seperti itu.
Jadi harapan kita.
Dan saya yakin harapan publik juga demikian.
Karena itu KPK terus mengungkap.
Terus bekerja melakukan penyidikan.
Termasuk penetapan tersangka baru dalam kasus KTP elektronik ini.
Catatan Anda, Kang Asep, kira-kira seperti apa?
Kemudian kalau kemudian ada banyak penolakan seperti hari ini ya.
Saksi ahli yang disampaikan oleh diajukan oleh KPK ditolak.
Padahal ini mungkin bisa menunjukkan pentingnya.
Bukti, salah satu bukti begitu ya.
Bisa menetapkan tersangka terhadap Setia Novanto.
Kemudian ada.
Apa namanya, rekaman yang juga disebut mungkin cukup signifikan sebenarnya ya.
Dan itu sangat dinanti sebenarnya oleh publik.
Karena mungkin dugaan juga apakah ini rekaman yang dipunya oleh Yohannes Marlim gitu.
Yang ditemukan meninggal di Amerika Serikat.
Yang disebut juga terkait dalam kasus KTP elektronik ini.
Apakah ini kemudian sebuah indikasi bahwa menjadi jalan bisa digugurkan juga status tersangkanya?
Ini yang dikhawatirkan juga.
Kalau secara hukum kan saya katakan sederhana.
Ini tidak memenuhi kualifikasi pra peradilan.
Kalau saya hakimnya pasti saya tolak.
Sejak awal maksudnya ya?
Bukan ditolak saksi ahli hari ini.
Bukan seperti itu maksudnya?
Jadi sederhana lah.
Sekarang ketika sekarang mengajukan saksi ditolak dan semua ditolak gitu kan.
Itulah kewenangannya hakim, kita hormati kan.
Tapi katanya harus muncul di pertimbangan ya.
Ketika dia mendalilkan kemudian dibantah oleh lawannya oleh KPK.
Dikesampingkan ahlinya, harus muncul dong pertimbangannya nanti.
Tapi kalau nanti.
Di pertimbangan akhir nanti oleh hakim maksudnya.
Ya harus muncul dong.
Kalau nggak tiba-tiba nggak muncul, ketika dia mendalilkan.
Penyelidikan sudah masuk pokok perkara.
Kemudian KPK mendalilkan dengan ada ahli.
Menunggu buktikan bahwa ini tidak sembarangan.
Tapi tidak nanti alasannya sekali kita.
Sekali lagi saya berharap.
Sesuai dengan harapan masyarakat Indonesia pada umumnya.
Bahwa ini harus ditolak.
Tapi kalau katakanlah amit amit.
Sekali lagi amit-amit kalau sampai nanti dikabulkan.
Nanti menciptakan kaedah baru.
Ya itu kan kita sayangkan lah.
Tapi itu kan sebenarnya putusan hakim.
Bukan putusan hukum.
Kalau putusan hukum gampang.
Kalau sampai terjadi.
Saya berharap tidak itulah yang terjadi ya.
Kalau itu terjadi nggak ada masalah.
Bagi KPK tetapkan lagi sebagai tersangka.
Katakan ada kesalahan.
Katakanlah sekali lagi ya, asumsi.
Penetapan tersangka salah prosedur.
Kesalahannya kan harus tunjukkan dong oleh hakim.
Salahnya misalkan tidak pakai A.
Tidak pakai B.
Tinggal KPK memperbaiki loh.
Tiga pakai tiga A, tiga atau tidak pakai A, tidak B.
Kan dikabulkan pra peradilan.
Tetapkan lagi sebagai tersangka.
Akhirnya masuk juga.
Tapi kan ada juga.
Contoh ketika pra peradilan kalah.
Tidak bisa tetapkan tersangka lagi kan.
Ya makanya itu kan mungkin soal lain.
Tapi kan itu kan hanya dua atau berapa berkas ya.
Para hakim tidak mengikuti kok.
Umumnya hakim kembali ke pasal 7.
Atau pasal 1 butir 10.
Apa yang disebut pra peradilan kan.
Hanya itu kok.
Saya kira putusan yang memang kontroversial.
Oleh para hakim jarang diikuti kok.
Dan bahkan tidak ada kewajiban.
Mengikuti dua putusan yang kontroversial itu gitu.
Sampai sekarang juga kan jadi pembicaraan.
Buktinya sekarang kalau dibenarkan.
Permalah Mahkamah Agung.
Lahir Perma nomor 4 2016 yang menyatakan.
Ketika menilai penetapan tersangka.
Menilai formilnya bukan ke materialnya kan.
Nah, tidak boleh juga menilai soal pengangkatan penyidiknya.
Karena itu bukan kompetensinya gitu.
Katakanlah sekarang nanti KPK bisa membuktikan.
Bahwa penyidiknya diangkat sesuai kewenangan KPK.
Karena sudah dibebaskan dari pejabatan lama.
Sekarang jadi pegawai KPK.
Ya, dia menetapkan dengan bukti permulaan.
Lebih dari bukti dari Febri menyebutkan.
Banyak ratusan bahkan ribuan alat bukti.
Kan yang Mahkamah Agung mempertegas berkali-kali.
Jangan dinilai isinya.
Dilihat formilnya aja. Tapi KPK.
Sekarang tunjukkan walaupun material.
Ayo kita main di parlemen.
Nah, sekarang oleh hakimnya ditolak.
Misalkan kan dikesampingkan.
Yang minta dikabulkan silakan minta.
Tapi ketika dikasih sama hakim ditolak begitu ya.
Nggak usah tunjukin gitu ya.
Makanya kan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Selalu dalam lindungannya itu aja loh.
Kalau saya berharap gitu.
Karena kalau cara hukum ini.
Tapi kan sekali terakhir juga masih ingat.
Ini negara negara hukum.
Bukan negara hakim.
Jadi sekarang putuskanlah. Tapi Kang
tapi kak gaseb itu yang paling penting adalah
Ketika hakim menolak salah satu ahli.
Seperti Bob Hardian tadi yang diajukan oleh KPK.
Itu memang harus masuk pertimbangan hakim nanti.
Karena harus dipertimbangkan.
Ya kalau sampai tadi hakim mengabulkan.
Salah karena penetapan tersangka.
Padahal penetapan tersangka langsung mati perkara kan.
Kenapa tetapkan tersangka?
Karena lebih dari dua alat bukti.
Alat buktinya tadi berdasarkan ABCD tadi.
Nah, ketika sekarang ahli ditolak.
Ternyata mereka nanti hakim mengabulkan penetapan tersangka.
Karena tidak ada alat bukti.
Padahal KPK mau menghadirkan loh.
Ini katakanlah misalnya dikabulkan ya.
Gugatan penetapan tersangkanya begitu ya.
Saya mencoba menyederhanakan.
Ketika disebut penetapan tersangka tidak sah.
karena tidak ada alat bukti
Padahal KPK tadi.
Keterangan ahli ya.
Padahal ditolak oleh hakim sendiri begitu ya.
Itu yang harus menjadi catatan ya.
Publik harus mengawasi seperti itu ya.
Kembali ke Bang Febri.
Ini ada dugaan sebenarnya.
Ketika menunggu-nunggu rekaman yang akan diputar hari ini.
Seharusnya seperti itu begitu.
Bagaimana sih isi perbincangan itu dan lain sebagainya.
Apakah ini sebenarnya rekaman?
Yang dulunya disebutkan oleh.
Pernah disebutkan dan menjadi perbincangan lah.
Paling tidak menjadi isu.
Bahwa Yohannes Marlim.
Yang disebut sebut sebagai saksi kunci.
Sampai berapa ratus gigabyte begitu ya.
Terkait dengan hal ini.
Apakah ini rekaman itu yang dimaksud?
Untuk bukti elektronik.
sebenarnya kita tidak tahu
Punya banyak ya.
Ada catatan komunikasi.
Dan catatan-catatan yang lain.
Jadi cukup banyak sebenarnya kita punya.
Itu sebagian sudah kita buka juga.
Di persidangan Irman dan Sugiharto.
Tapi nanti apa isinya tentu.
Akan lebih tepat.
Itu kita sampaikan di proses persidangan.
Tapi apakah mungkin bisa kira-kira KPK
Menyampaikan informasi apakah ini.
Terkait dengan apa yang pernah disampaikan.
Menjadi isu.
Bahwa rekaman yang dimiliki oleh Yohannes Marlim ini?
Saya belum dapat informasi yang lebih rinci soal itu.
Tapi tentu kami pastikan.
Perolehan rekaman tersebut.
Adalah bagian dari proses penanganan perkara.
Kang Asep, catatan terakhir.
Kira-kira menurut Anda.
Jalannya sidang pra peradilan ini.
Harus diawasi terus menerus.
Sejak awal kan Anda menyatakan.
Publik harus mengawasi.
Mengikuti proses pra peradilan terhadap penetapan.
status tersangka setiap tahun
yang penting kebalik
Karena ini aturan hukum.
KUHAP mengatakan proses peradilan.
Menggunakan undang undang ini.
Di peradilan itu dijelasin apa.
Kualifikasi pra peradilan itu apa?
Itu aja bermain di situ.
Apakah sekarang pengajuan pra peradilan?
Masuk kualifikasi itu.
Kalau enggak ya sudah tolak.
Tapi kalau masuk ya kabulkan.
Tapi harus ada alasan.
Harus ada alasan begitu.
Nah sekarang kan jelas.
Setidaknya penangkapan.
Sarjana penuntutan.
Kalau yang sekarang baru perkembangan.
Tapi penetapan tersangka cukup dengan bukti formil.
Nah, apakah sekarang perperan masuk itu enggak?
Kalau nggak masuk itu janganlah.
Itu kan hukum.
Tapi kan sekarang sudah berjalan nih masalah.
Ya kembali ke situ.
Aturannya hakim berpegang ke situ.
Karena hakim itu kan.
Hakim demi keadilan berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Nah, ketika adilan apa dasarnya?
Ya tadi aturan main.
Aturan mainnya kan di KUHP ada.
Nah, KUHP sudah menentukan.
Sudah bagus sebenarnya di Sikuap itu ya.
Sudah jelas, tegas, tuntas.
Nah, kalau sekarang jelas, tegas, tuntas.
Kemudian ada as as as lainnya saya tidak tahu.
Dan itu tidak berharap.
Nanti akan menjadi pembicaraan.
Kalau hakim salah memutus.
Saya ingatkan ya.
Karena Cepi kenal baik saya.
Karena ada di kelas saya ya.
Mudah-mudahan Cepi lihat dengar.
Saya tidak ngancam ya.
Tapi sekali lagi hanya mengingatkan.
Sebagai seorang senior pernah satu kawan.
Kembali aja ke aturan main.
Kalau aturan hukum kan enak.
Putusnya juga jelas, tegas, tuntas.
Tapi kalau di luar memang bikin pertimbangan di luar aturan hukum.
Akan tercatat dalam sejarah, akan menjadi pembicaraan.
Akan menjadi pembicaraan ya. Loh, tidak penjara.
Tidak hanya bicara di media massa kan.
Itu kan tercatat dalam sejarah hukum.
Pernah ada hakim memutus di luar aturan hukum.
Kalau luar hukum itu adalah melakukan penerobosan terhadap hukum.
Nggak ada masalah.
Tapi kalau hukum acara ini kayak rejim hukum acara.
Hukum acara itu adalah limitatif, non interpretatif.
Tidak ada lagi apa pun.
Itu legalitasnya di situ.
Kalau hakim keluar dari aturan itu, ya itu ngarang namanya.
Walaupun tadi Anda sempat menyebut bahwa sudah ada sejumlah kejanggalan.
Tadi anda sebut banyak.
Kejanggalan dalam jalannya pra peradilan sejauh ini.
Tapi kita masih berpikir positif.
Semoga memang hakim Cepi ini tetap on the track begitu ya.
Ya, saya berharap itu.
Karena nanti akan dipertanggungjawabkan tidak hanya di dunia, di akhirat.
Terima kasih Kang Asep Iwan Iryawan dan juga Bang Febri Diansyah telah bergabung bersama kami malam hari ini.